hai saya yang lebih ke sana
Dengan peraturan dari pemerintah ini menurunkan jumlah pembeli nggak, Bu? Iya, orang banyak nggak jadi. Yang 1.000 nggak ada. Gimana ya? Kayaknya.
Bikin dipersulit aja kayaknya Pak KTP-nya ya. Gimana ya?
Dipersulit aja ya, malah jadi dipersulit ya Bang ya.
Kalau melalui KTP kan kayaknya agak-agak sulit aja gitu.